Wabah penyakit mulut dan kuku di Lombok menjelang Idul Adha terus merebak.
Berdasarkan data Dinas Peternakan dan Kesehatan Hewan Provinsi NTB,
Pertanggal 31 Mei 2022 ada 10.000 lebih ternak yang terjangkit PMK.
Pemerintah pun menetapkan Lombok sebagai zona merah PMK.
Sementara untuk meminimalisir penyebaran PMK,
Dua pasar hewan di Banyumas, Jawa Tengah juga ditutup selama 2 pekan hingga 18 Juni.
2022. Berdasarkan data Dinas Peternakan dan Kesehatan Hewan Provinsi NTB,
Wabah penyakit mulut dan kuku di Lombok menjangkiti 10.538 ekor ternak.
Mayoritas ternak yang terserang penyakit mulut dan kuku adalah sapi yang ada di 4 kabupaten.
Yakni Kabupaten Lombok Timur, Kabupaten Lombok Barat, Kabupaten Lombok Tengah, Kabupaten Lombok Utara, dan Kota Mataram.
Kepala Dinas Peternakan dan Kesehatan Hewan Provinsi NTB pun menyatakan Lombok
Sebagai zona merah penyakit mulut dan kuku.
Merebaknya kasus PMK di Lombok juga menyebabkan persediaan obat-obatan menjadi terbatas.
Peternak pun diimbau untuk menggunakan obat herbal tradisional berupa madu, jahe, dan gula merah.
Untuk mengatasi kondisi ternaknya yang sakit.
Mati 1 ekor, sembuh 4.783 ekor, dan potong paksa 46 ekor.
Dan sudah tersebar di semua kabupaten kota seluruh.
Ko Pulau Lombok.
Nah, sekarang ini di Pulau Lombok bisa dikatakan masuk semua zona merah.
Dinas Perikanan dan Peternakan Kabupaten Banyumas Rabu siang.
Membagikan selebaran kepada para pedagang kambing dan sapi di Pasar Hewan Aji Barang Banyumas.
Selebaran itu berisi sosialisasi terkait rencana penutupan pasar hewan.
Sebagai upaya pencegahan penularan wabah penyakit mulut dan kuku.
Kepala UPTD Pasar Hewan Ajibarang mengatakan,
Penutupan sementara dua pasar hewan.
Pasar Aji Barang dan Sokaraja dilakukan selama 2 pekan, yakni mulai tanggal
4 hingga 18 Juni 2022. Ya, dalam rangka pencegahan penyebaran penyakit mulut dan kuku atau PMK, dari Dinas Perikanan Peternakan untuk sementara pasar hewan Ajibarang dan Sokaraja ditutup.
Kenapa? Sampai dari tanggal 4 Juni sampai tanggal 18 Juni.
Meski penutupan pasar bersifat sementara,
Sejumlah pedagang mengeluhkan kebijakan tersebut.
Para pedagang berharap adanya bantuan dari pemerintah selama penutupan sementara pasar ini.
Tim Liputan CNN Indonesia.
mengatakan penutupan sementara dua pasar hewan